Setelah kericuhan dalam aksi 4 November yang menuntut calon gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama diadili,
Polisi menangkap 10 orang yang diduga menjadi provokator.
Satu orang di antaranya tercatat sebagai mahasiswa.
Orang tersebut dicurigai polisi sebagai provokator.
Yang mengakibatkan pecahnya bentrokan antara polisi dan pengunjuk rasa di depan Istana Negara.
Salah satunya adalah Ferdinand, warga Kelurahan Paninggilan, Kecamatan Ciledug, Tangerang.
Mahasiswa jurusan broadcast ini ditangkap polisi di sekitar Istana Negara.
Namun orang tua Ferdinand membantah anaknya jadi provokator.
Menurut keluarga, polisi salah menangkap orang.
Saat kejadian, Ferdinand tengah melakukan tugas kuliah mengabadikan aksi demo.
Penyebabnya dia lagi ada demo itu ada di sana.
Tapi itu menjalankan tugas kuliahnya.
Nah, dia sedang mengambil gambar, hanya itu saja.
Bukan terlibat aksi demo yang kemarin.
Tidak ada mengikut dengan kegiatan politik apa pun.
Dia tidak ada bergabung dengan ormas apa pun.